Hingga Kamis 24 Januari,
Posko Kesehatan Gabungan Puskesmas dan Ikatan Dokter Indonesia Makassar.
Sudah memberi bantuan kesehatan kepada lebih dari 500 orang pengungsi.
Karena sebagian warga masih memilih bertahan di rumah mereka yang terendam banjir.
Kebanyakan datang hanya untuk meminta obat.
Mereka juga meminta tim kesehatan datang ke rumah-rumah.
Namun tinggi air yang masih lebih dari 1 meter di beberapa titik.
Menyulitkan pelayanan kesehatan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.